Satu penyelam dari TNI AL yang berhasil mengangkat black box adalah Sersan 1 Hendra.
Sertu Hendra merupakan tim penyelam dari Marinir Angkatan Laut.
Berikut wawancara sejumlah wartawan bersama Sertu Hendra.
Tadi kami dari Taifib Marinir sudah melaksanakan searching dari beberapa hari ini.
Bersama dengan KNKT dan kita penyelamat.
Memang untuk kontur bawahnya lumpur, agak sulit dan serpihan pesawat di mana-mana.
Kemudian dari alat yang kita dipinjamkan atau digunakan, kami percaya alat.
Bahwa begitu kami turun tadi, arusnya kencang.
Kemudian dengan keterbatasan kita menggunakan tali untuk agar kita tidak terlempar.
Atau terbawa arus.
Karena tali tersebut mungkin agak menghambat, kami kembali lagi ke posisi awal untuk melepas tali.